Bakal dibantu sama senior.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

Ada apa ya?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
Jangan mentang-mentang lo kakak senior gue, lo bisa enaknya sama gue.
Kita emang satu tim, tapi bisa kali kerjain sendiri-sendiri aja.
Apaan sih megang-megang, cari kesempatan aja lo.
Ya daripada lu nyium lantai kan gak bagus.
Nyium gue lebih ganteng gitu.
Kebetulan gue emang lagi gatel nih, garukin dong.
Ntar kepleset lagi.
Ah, ini tempatnya bagus nih.
lo buka dulu lensanya
ini belum nyala ya
Ya? Cara nyalainnya gimana? Pencet yang ini ya? Ini ya?

Ada apaan sih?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
Gue bete banget tau gak sih sama dia.
Soalnya dia tuh sok akrab banget sama Vino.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
Eh, kok jadi lo yang sewot sih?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
Eh, loh, Vanya.
Kita kan senior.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
Iya dong, senior.
Lagian gue kan lebih oke daripada tuh cewek culun.
Ya mungkin Vino lebih milih tuh cewek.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
Vanya, ngapain lo sendirian?
Gue lagi pengen sendirian aja sih.
Eh, gue balik duluan ya.
Oh, balik bareng gua aja ya, Van.
Gak usah, gak usah.
Gue bisa pulang sendiri kok.
Lo sebenarnya kenapa sih? Selalu aja menghindar dari gue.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
Gue mau ngasih.
kok kita sih

kalau udah duanya lidah
e diez jauh saja di satu tempat

namanya elan itu
apar dir putsar di atas kota baru
saatre de malware ini menyefret maga
Coba misalkan gue satu tim itu sama si Alda.
Nah, Nyak demen nih kalau libur begini, Nat.
Jalan sama lo. Alah, itu memang karena gak ada yang mau aja nemennya, cuma aja doang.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
Lagian ngapa sih? Pokoknya lebih sayang dia daripada Nadia.
Nyak sayang tau sama lo berdua. Nggak usah pakai ngiri-ngirian gitu, kagak baik tau.
Wah, bagus banget.
Banget ini.
Waduh, ada Gina tuh.
Wah, bisa berapa ini gue?
Nya, nya, nya, nya, sorry nya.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
Juga tertentu.
Aduh, gatel banget sih pala gue nih.
Gina ya? Teman sekolahnya Fanya kan?
Ya, lo tau sendiri lah.
Banyak kan sibuk ngurusin ini, ngurusin itu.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
Ya Allah, ini anak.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
Oh, jadi lo itu adiknya Vanya.
Lihat deh, masa kakak adik kayak gini sih?
Kayak langit dan bumi.
ya allah makasih

jangan sabar sabar padakuoj